Pemerintah berencana memberikan santunan bagi korban aksi terorisme.
Berapa besar santunan yang akan diberikan pemerintah akan dibahas dalam revisi Undang-Undang Terorisme.
Dalam undang-undang terorisme yang kita revisi, kita mengusulkan adanya satu bantuan kompensasi kepada korban-korban terorisme itu.
Itu kan belum ditandatangani.
Walaupun demikian, ya, BNPT kemarin sudah koordinasi dengan Menko Polhukam.
Untuk mereka datang ke Samarinda memberikan santunan ya kepada anak-anak kita yang kena atau menjadi korban aksi itu.
Baik yang meninggal maupun yang di rumah sakit.